Kalau emang apa namanya ini yang terbaik, dilepaskan dari segala penyakit, karena selama ini udah cukup menderita ya berapa bulan gitu.
Aku pikir saya percaya rencana Tuhan semuanya yang terbaik kok.
Tidak ada yang sekarang mungkin kita sedih, tapi saya percaya ini yang terbaik buat Jupe.
Kita harus ikhlasin banyak doa, banyak kirim doa buat Jupe.
Kita doakan semua, Jupe orang baik, Jupe orang yang sangat peduli sama semua orang.
Kita pun juga sekarang kita doakan ini sama-sama semoga arwahnya diterima di sisi Allah dengan baik.
Dan kita kirimkan doa Fatihah buat almarhumah dan semoga keluarga yang ditinggalkannya mendapatkan ketabahan.
Saya berbela sungkawa atas sahabat kita yang sudah mendahului kita untuk pulang ke rahmatullah.
Atas kejadian yang pernah menimpa kami dulu, saya menyesal.
mbak juppe percaya
Pernah bilang gitu.
Dan Mbak Jupe sebelum-sebelumnya selalu bilang-bilang tolong sampaikan ke Dewi ya, maafin aku.
Semoga diberi terang oleh Allah.
Semuanya pokoknya diampuni dosa-dosanya oleh Allah.